Terkait dengan pertemuan dengan PDIP itu kapan, Pak? Dan di mana, Pak, hari Minggu? Hari Minggu rencana. Di mana, Pak? Di kantor. Di kantor.
Kantor, oh di Ya, kan tetangga.
Berarti nanti di kantornya PDIP, Pak, justru? Atau malah di rumah Bu Mega? Rencana.
Iya, rencananya di kantor PDIP, tapi nanti kami belum tahu persis, nanti saya kabari ya kalau.
Atau mungkin bisa yang nanti minta informasinya dari PDIP.
Terkait pukul jam berapa, Pak, tepatnya?
Saya akan bertamu ya, ya tentu yang menerima adalah PDIP ya.
Tentu beliau adalah Ibu Mega. Jadi entah saya nanti diterima di mana.
Tapi sementara yang saya dapat informasi adalah di kantor PDIP.